Ya, Presiden Jokowi menanggapi kabar bohong alias hoax mengenai larangan azan dan izin pernikahan sesama jenis.
Jika dirinya kembali terpilih sebagai presiden, Jokowi beranggapan hoax seperti ini harus sesegera mungkin direspon untuk mencegah dan dicegah penyebarannya maksud kami.
Jokowi menyampaikan penyebaran hoax yang dilakukan dari pihak dari pintu ke pintu harus segera dicegah baik oleh masyarakat.
Ataupun para alim ulama. Hal ini disampaikan oleh Presiden saat memberi sambutan pembukaan Musyawarah Nasional Alim Ulama dan Konferensi Besar Nahdlatul Ulama.
Presiden mengajak agar penyebaran kabar bohong yang meresahkan seperti ini harus segera direspon agar segera ditindak.
Yang terakhir, yang berkaitan dengan hoax, dengan fitnah-fitnah yang akhir-akhir ini.
Karena memang sebentar lagi adalah hajat besar Pileg maupun Pilpres di bulan April.
Saya titip ini harus betul-betul direspon dengan baik oleh NU terutama.
Kalau ada fitnah-fitnah, isu-isu yang dari pintu ke pintu.
Sudah dari pintu ke pintu.
Kalau hal seperti ini tidak direspon dan kita diam, masyarakat akan termakan.
Sekali lagi, survei kita mengatakan 9 juta lebih masyarakat percaya mengenai itu.
Sehingga saya juga harus bicara.